Berapa lama nggak dibayar gaji? Sudah.
10 bulan karena hingga hari ini kami belum menerima apa pun.
Pemerintah Kota Bandar Lampung mengakui mereka belum memberi gaji pada 1.166 guru dengan perjanjian kerja.
Yang diangkat pada Februari dan Maret lalu.
Hal ini karena keterbatasan anggaran dan mereka diangkat saat penetapan APBD sudah diambil, bukan di awal tahun.
Saat ini anggaran untuk guru tenaga pendidik jalur perjanjian kerja sedang dibahas bersama dengan DPRD Kota Bandar Lampung.
Rencananya, APBD perubahan ini akan disahkan pada akhir 2022 mendatang.
Karena keterbatasan dana, pemerintah Kota Bandar Lampung baru menganggarkan untuk pembayaran gaji guru P3K selama 2 bulan.
Yaitu bulan November dan Desember.
Pemerintah Kota Bandar Lampung belum bisa membayar gaji P3K.
Maksud. Nah, ini saya ada narasi sedikit ya, bahwa
Ini kan ditetapkan tadi di bulan Februari dan bulan Maret penetapan ya.
Tahun anggaran sudah berjalan. Ya.
Kalau dia mau ditetapkan di awal sebelum di 2021, sebelum kita menata anggaran murni.
Melalui PMK-nya mungkin kita bisa melakukan penataan untuk pengalokasian gaji guru.
Tetapi ini tidak ada.
Selama ini, sebelum mendapatkan haknya dari pemerintah daerah, para guru P3K ini mendapat bayaran dari pihak sekolah.
Seperti yang terdapat di SMP Negeri 32 Bandar Lampung.
Di sekolah ini terdapat 6 orang guru dengan perjanjian kerja.
Pihak sekolah telah memberikan hak para guru ini sesuai dengan peraturan yang berlaku.
Pembayaran yang dilakukan pihak sekolah ini berdasarkan jam mengajar.
Bahwa tidak ada guru P3K atau honor itu tidak mendapatkan gaji.
Kalau sampel di sekolah saya, semuanya mendapatkan gaji sesuai dengan kemampuan sekolah.
Kemampuan kami itu 1, sekian ya.
Jadi Ada kan berdasarkan jam, dia ngajar 30 jam atau ngajar 24 jam, yang ngajar 30 jam ke atas kan 1,2 lebih. Berapa itu, Pak?
Itu pasti bisa dicek datang ke SMP.
32. Ini tenaga honorer itu Pak ya?
Tenaga honorer.
Dan P3K sebelum ada
Lanjut dari wali kota atau lanjut dari pemerintah, kami mengamankan bahwa kami memastikan bahwa semua guru mendapatkan gaji.
Sudah berapa lama nggak dibayar gaji?
Sudah 10 bulan.
Tidak adanya gaji dari pemerintah kota ini membuat sebagian dari guru baru ini datang ke pengacara kondang Hotman Paris di Jakarta.
Mereka juga mengeluh karena lulus seleksi November tapi baru diangkat Februari dan Maret, bukan Januari.
Namun para guru ini tidak ada yang bersedia berbicara dengan CNN Indonesia.
Sugianto, Andi Surahman, Lampung.